Karena kami itu menghitung realisasi itu bukan pada saat komitmen.
Nah, untuk investasi asing yang sudah komitmen memang sudah banyak.
Tapi realisasinya dalam waktu pasca Pilpres itu belum terimplementasi.
kita tunggu begitu penetapan mk penetapan kpu
Baru kami akan mendorong percepatan realisasinya di IKN.